Kita beralih ke perkembangan sidang dugaan pemerasan dan gratifikasi yang menyeret mantan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo.
Dalam persidangan, saksi menyebut YL memakai uang Kementan untuk perjalanan ke luar negeri.
Sekretaris Direktorat Jenderal Prasarana dan Sarana Pertanian Kementan Hermanto menjadi saksi dalam sidang lanjutan di Pengadilan Tipikor Jakarta.
Hermanto menjelaskan perjalanan yang ditanggungkan pada Kementan adalah ke Brazil, Amerika Serikat, dan Arab Saudi.
Dengan total setidaknya bernilai 1,8 miliar rupiah.
Hermanto menyebut perjalanan tersebut bukan perjalanan dinas.
Kemudian Brazil, kemudian Amerika, itu kita diberi beban 200 juta.
Kemudian dari Brazil, Amerika, kemudian Arab.
Saudi. Arab Saudi itu kita dibebankan di PSP 1 miliar.